Feeling gue, bininya si Saipul itu preman.
Sapu mukanya yang jutek itu, ya, Mak?
Laganya sih emang lebihin preman.
Tapi ibu ini bilang belum.
Demi Allah Ji.
Alhamdulillah saya sudah selesaikan.
Masa saya bohong sih ya, Pak Haji Rahmat?
Terus Pak Haji mau bilang ayah ini bohong.
Terus terang ya Pak Haji.
Eh, aneh nggak mau ikut campur masalah ini.
Tapi sebagai sohib ente.
Dulu kan kita satu rombongan haji.
Nah, kita ini semua salut sama ente.
Justru kelakuan ente menjadi suri teladan kita.
Kalau aneh sih jujur aja, Ji.
Ane kecewa sama ente.
Ternyata ente itu sudah berbuat dolim sama orang kecil seperti dia.
Betul, Pak Haji.
Ke rumah ayah ngegerbek.
Sampai bawa dua tukang pukul.
Gak tahu tuh kenapa.
Cuman karena laki ayah tuh bolos satu hari, Pak Haji.
Ya emang bener.
Ntar dulu dong, Pak Haji.
Mohon maaf nih ya Pak Haji Rahmat.
Jangan sambung nyambung terus dong kayak kereta.
Beri saya kesempatan ngomong.
Jangan nyerocos terus ya.
Nyerocos terus kayak kapal keruk.
Ada apaan sih, Mak?
Jangan ikut campur.
Nanti berantem ikut ikutan lagi.
Masuk rumah sakit deh jadinya.
Tenang aja.
Mpok cari dulu laki mpok ya.
Biar urusannya jelas.
Urusannya udah jelas kok.
Bang Ipul itu belum digaji sama Pak Haji.
Mpok percaya sama laki mpok.
Tapi kalau saya ceplosin di depan Pak Haji Rahmat.
Pak Haji Duloh sama Pak Haji Ridho.

Bapak aja tuh yang kemaluan.
Maaf Pak Haji Rahmat.
Begini bapak-bapak ya.
Tapi ini kan masalah.
Rumah tangga orang.
Nanti jatuhnya aib.
Bukan aib rumah tangga aye, Pak Haji.
Tapi aib rumah tangganya Pak Haji.
Udah deh, Pok.
Sekarang gini aja deh, Pok.
Udah gak usah.
Ngomong aja di sini.
Biar Pak Haji semua tahu.
Biar tahu kelakuan jeleknya Pak Haji Sulam.
Kenapa sih ngomongnya malah ke sana kemari?
Pak Haji kan orang kaya.
Banyak duit lagi.
Apa susahnya sih Pak Haji gaji laki ayah tuh dibayar sekarang?
Kelakuannya bini Saipul.
Jangan bengong dong.
Urusan gaji laki aye cepet diberesin.
Apa nunggu Aini pingsan kelaparan di sini nih?
Kalau Mpok lapar.
Ya, makan bubur dulu ya.
Jangan ngeledek deh.
Biar ayah ini orang miskin.
Aye kagak doyan bubur.
Jadi serba salah ngadepin orang.
Masa urusan gaji gitu gak cepet ente kelarin?
Kasian dianya, Ji.
Raja tega kali tuh.
Saya kan udah bilang.
Urusan ini cuma bisa kita bicarakan berdua.
Kecuali kalau mpok panggil laki mpok kemari.
Yaudah, Pak Haji mau ngomong di mana sih?
Di teras yuk.
Nggak usah takut dikeroyok.
Biar gue enak nih jelasinnya.
Gue udah terlanjur janji sama Saipul.
Kalau saya minjem duit sama Pak Haji.
Udah deh, gini aja deh.
Saya bukannya nggak mau buka-bukaan nih.
Saya udah terikat janji sama laki situ.
Gak mau kasih tahu.
Ngasih tahu apa lagi sih ini Pak Haji?
Justru itu yang nggak bisa saya jelasin.
Bijaknya gini aja deh.
Mpok tanya aja deh sama Saipul.
Udah, aye pan tahu masalah ini juga dari laki aye, Pak Haji.
Kalau kagak, kan gak mungkin ayah berani ngomong begitu sama Pak Haji.
Kalau jawabannya masih sama, lu balik kemari.
Ntar gue buka semua rahasia Saipul.
Ayah tahu akal liciknya Pak Haji.
Pak Haji mau ngusir aye secara halus kan dari rumah ini?
Asal Pak Haji tahu ya.
Aye kagak bakalan pergi dari rumah sini.
Sebelum gaji laki ayah itu dibayar.
Udah, bayar aja, Lam.
Biar kagak panjang urusannya.
Seneng deh lo.
Udah, makasih ya.
Feeling gue, bininya si Saipul itu preman.
Sapu mukanya yang jutek itu.
Laganya sih emang lebihin preman.
Premangan alias lapar.
Orang kalau lapar.
Emang bawaannya emosi melulu.
Kalau kekenyangan, bawanya mau tidur mulu.
Nyapu dapur aja, nyapu dapur mendingan.
Udah, orang udah pergi.
Pak Haji, ada berita penting nih.
Bentar dulu ngapa?
Lu kagak lihat gua ada pelanggan?
Lagi baru nih.
Ya Pak Haji, seperapat aja.
Pak Haji bisa buruan dikit nggak, Pak Haji?
Ini ada berita hot nih.
Konfirmasi berita apaan sih?
Kayak koruptor aja.
Takut diduluin KPK ya?
Pokoknya Pak Haji mesti denger.
Ini Bang Haji Sulam didamprat sama istrinya Pak Ipul.
Jangan sampai gua kemakan berita yang kagak jelas.
Saya dengar dan lihat dengan mata kepala saya sendiri.
Kalau Haji Sulam lagi diamuk sama istrinya Ipul.
Begitu, Pak Haji.
Si Sulam ini bikin kerja aja, bikin gua rugi aja.
Baru denger beritanya aja gue dibikin rugi.
Pak Haji, jangan kacang hijau yang itu dong, Pak Haji.
Jatuh.
Terus gimana beritanya?
Jangan sampai gua kemakan berita yang gak bener nih.
Kembaliannya kurang nih, Pak Haji.
Jadi begini nih ceritanya, Pak Haji.
Waktu kita berdua.

Ya, katanya sih.
Pak Haji Sulam itu nggak bayar gajinya sama Bang Ipul.
Jadi bininya protes, Pak Haji.
Bener kan dugaan gua selama ini?
Baru kaya punya duit sudah silok.
Memang dari sono sudah kaya.
Dan secara jelas.
Gua udah dalami agama.
Hati gua udah lurus.
Kagak belok-belok kayak si Sulam.
Baru ngeliat duit aja udah hijau.
Ya, tapi kita dengar juga.
Nggak jelas banget, Pak Haji.
Pastilah si Sulam kagak mau bayar pegawai dengan adil.
Nah, kalau gue kan lain.
Kalau dia mah pelit.
Kalau perlu dia kagak pakai pegawai.
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
saya kagak pakai pegawai
Sampai jumpa.